Kita beralih ke olahraga nasional.
Indonesia menargetkan meraih satu gelar juara di kejuaraan dunia bulu tangkis 2018.
Yang akan berlangsung di Nanjing, Tiongkok.
Nomor ganda secara realistis masih menjadi andalan Indonesia untuk meraih gelar juara.
Sebagai persiapan tampil di kejuaraan dunia bulu tangkis 2018.
Para pemain Indonesia telah menjalani program latihan selama kurang lebih 3 pekan.
Indonesia mengirimkan 29 pemain untuk tampil di kejuaraan dunia tahun ini.
Selain nama nama pemain yang selama ini menjadi andalan.
Indonesia juga mengirimkan beberapa pemain muda.
Waktu pelaksanaan kejuaraan dunia yang berdekatan dengan Asian Games.
Juga membuat Induk Olahraga Bulu Tangkis Indonesia PBSI harus membagi kekuatan tim.
Ganda campuran andalan Indonesia yang juga juara dunia tahun lalu.
Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir diputuskan untuk fokus ke Asian Games.
Untuk mix double kita tidak berangkatkan karena kita ingin mempersiapkan sebaik-baiknya untuk menuju Asian Games. Sedangkan untuk ganda putra.
Kita tetap kita berangkatkan kejuaraan dunia.
Dengan pertimbangan bahwa secara mungkin kita tahu.
Kalau Ibu Ted mungkin secara ya bukan usia tapi pengalaman ya, dia senior.
Tentunya juga kita harus mengatur kondisi, mengatur juga peak performance-nya.
Kita harapkan nanti di Asian Games bisa berada di titik puncak.
Mengandalkan ganda putra nomor 1 dunia Kevin Marcus.
Indonesia juga masih memiliki pasangan Fajar Alfian Muhammad Rian Ardianto.
Yang diharapkan dapat memberikan kejutan.
Selain itu di nomor ganda campuran,
Indonesia juga memiliki pasangan Hafiz Faisal Gloria Wijaya.
Yang tengah menanjak penampilannya.
Pasangan ini adalah juara di Thailand Open yang baru lalu.
Insya Allah bisa meneruskan perjuangan Bang Uya Cibutet.
Ya, kita maksimalin aja dari latihan kita.
Jadi kita harus apa ya, kayak yakin saja sama.
Sama apa yang udah kita persiapkan di sini.
Jadinya di sana tinggal eksekusinya aja, tinggal maksimalin aja.
Di sektor ganda putri, Indonesia juga menaruh asa pada pasangan juara Thailand Open 2018.
Greysia Polii Apriani Rahayu.
Sementara di nomor tunggal, Indonesia akan mengirimkan Jonathan Christie.
Antoni Ginting, Tommy Sugiarto, serta Fitriani dan Gregoria Mariska Tunjung.
Kejuaraan dunia 2018 akan berlangsung di Nanjing, Tiongkok.
pada tanggal tiga puluh maret
Juli sampai 5 Agustus mendatang.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.